Saya akan tindak tegas untuk apa yang dilakukan oleh OPM.
Kalau hanya disebut pakai KKB saja, saya rasa itu tidak mencakup seluruh upaya mereka itu.
Juga Panglima TNI ya sudah bilang bahwa ada pengubahan penyebutan ya, biasanya kita kenal dengan KKB, kemudian ada OPM, sekarang semuanya namanya OPM gitu.
Sebenarnya untuk apa ini pengubahannya? Supaya mempermudah apa?
Ya, artinya kan OPM, kenapa disebut OPM? Organisasi Papua Merdeka.
Kan artinya mereka ini terdiri dari front politik, front bersenjata, front clandestine, front diplomatik di luar negeri, dan sebagainya.
Bagus penyebutan adalah OPM tadi, karena mereka tadi sudah menyebutkan front-front tadi.
Mereka bersenjata, mereka punya front politik, mereka bahkan ada yang di luar negeri sebagainya. Nah,
Kalau hanya disebut pakai KKB saja, saya rasa itu tidak mencakup seluruh upaya mereka itu.
Artinya Pak Kristomei sudah terorganisir semua, kemudian juga semuanya punya tujuan yang sama untuk memerdekakan tadi ya, sendiri gitu ya.
Betul, mereka kan berniat untuk memerdekakan diri, memisahkan diri dari Indonesia.
Justru itulah organisasi Papua Merdeka.
Jadi dari mereka sendiri menamakan diri adalah TPNPB, jadi Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat, sama dengan OPM. Ya.
Sekarang mereka sudah melakukan teror, melakukan pembunuhan, pemerkosaan.
Kepada guru, nakes, pembunuhan kepada masyarakat, TNI, Polri.
Masa harus kita diamkan seperti itu?
Dan dia kombatan membawa senjata.
Saya akan tindak tegas untuk apa yang dilakukan oleh OPM.
Tidak ada negara dalam satu negara.
Namanya operasi itu dalam suatu wilayah itu ada operasi teritorial, intelijen, tempur bagaimana.
Indeks kerawanan dari daerah yang ada di wilayah-wilayah tersebut itu beda-beda.
Mungkin di Papua penanganannya berbeda dengan di wilayah lain.
Kita punya metode sendiri untuk penyelesaian masalah.
Tapi tidak, kita tetap kita mengedepankan teritorial untuk membantu percepatan pembangunan.
Membantu mensejahterakan masyarakat di sana.
Tentara kita di sana ngajar.
Dia memberikan pelayanan kesehatan kepada masyarakat.
Dua hari yang lalu diganggu juga.
Kita akan memberikan bantuan pelayanan masyarakat kepada masyarakat di sana.